Nah, setelah memancing di Kepulauan Seribu, kami akan ajak Anda ke Bali.
Di mana ada sebuah terowongan sepanjang hampir setengah kilometer.
Ini ditemukan di proyek bendungan di Buleleng, Bali.
Terowongan ini diduga peninggalan abad 11 pada masa Kerajaan Bali kuno.
Para pekerja proyek pengerjaan Bendungan Tamblang, Buleleng, Bali.
Dikejutkan dengan penemuan terowongan yang ada di kawasan proyek.
Terowongan ini pertama kali ditemukan oleh para pekerja pada Sabtu 28 November lalu.
Dari hasil penelitian petugas Balai Arkeolog Bali Nusa Tenggara,
Terowongan sepanjang 450 meter ini diduga peninggalan Kerajaan Bali kuno.
Pada masa Raja Anak Wungsu, tepatnya pada abad 11.
Hal ini diketahui dari adanya kemiripan dari terowongan yang sudah lebih dulu ditemukan.
Di wilayah tersebut, baik dari dimensi maupun ukurannya.
Setelah melakukan identifikasi,
Pihak arkeologi akan melakukan penelitian lebih intensif.
Di sekitar kawasan proyek bendungan tersebut.
Tujuannya untuk memastikan ada tidaknya sisa-sisa budaya.
Yang ditinggalkan oleh manusia pada masa lampau.
Dimensi tinggi terowongan, kemudian lebarnya.
Ada kesamaan atau kemiripan dengan terowongan.
Yang ditemukan di Pura Lebah, di Suwuk juga dekat di sana.
Dan juga dengan terowongan di Sangsit yang lazim mereka menyebutnya Goa Sangsit atau Goa Raksasa.